Sejak pembatasan sosial berskala besar atau PSBB diterapkan di Kota Bandung, di sudut-sudut
Kota banyak bermunculan laki-laki dan perempuan paruh baya duduk berjajar di trotoar sambil
Membawa karung. Fenomena ini belakangan dijuluki manusia karung. Di Jalan Citarum ini saya bertemu
Dengan Aditya Firmansyah, manusia karung yang mengaku datang dari Majalaya, Kabupaten Bandung.
Ini nggak ada yang pernah ngasih bantuan? Ada. Bantuan apa tuh, Kang? Beras, Pak. Tapi nggak banyak sih.
Kadang-kadang 2 kilo, kadang-kadang ya 5 kilo, nggak tentu gitu. Kadang-kadang enggak, Pak. Tuh. Saya mau.
Berharap gitu ke pemerintah dalam situasi corona ini harus tepat. Jawaban hampir serupa diberikan.
Laki-laki asal Sukajadi, Kota Bandung ini mengaku menjadi manusia karung karena terdesak kebutuhan.
Rumah tangga. Ini karung besar buat apa, Pak? Gua lagi istirahat nyari buat itu. Kan kalau ada.
Miliknya suka ada yang Ada yang peduli. Ngasih juga ya. Belas kasihan. Iya, beas itu. Anak saya.
Dua orang nggak kerja, kan di PHK. Meski keduanya menyatakan korban COVID-19, namun Kepala Dinas
Dan Penanggulangan Kemiskinan Kota Bandung, Tono Rusdiantono, mengatakan hal sedikit berbeda. Ia
Menyebut keberadaan manusia karung tidak serta-merta akibat COVID-19. Menurutnya, mereka merupakan
Penyandang Masalah Kesejahteraan Sosial atau PMKS yang sering muncul menjelang Lebaran dan sebagian.
Besar berasal dari luar Bandung. Berdasarkan data dari Dinas Sosial dan Penanggulangan Kemiskinan.
Kota Bandung, saat ini jumlah PMKS yang terdata mencapai 54.000 orang. Saya sejak kemarin sudah
Melakukan penjangkauan. Jadi sudah dipantau oleh kita dan kita bawa nanti ke rumah singgah. Kalau
Minimal kita nanti kembalikan ke daerah asal ya. Itu langkah-langkah kita barangkali karena memang.
Situasinya sulit, apalagi protokol kesehatan lah, harus begitu, harus begini, kan ini juga harus betul-betul.
Kita sampaikan itu ya. Fenomena manusia karung ini seharusnya menjadi kesempatan bagi pemerintah untuk
Melakukan pendataan, verifikasi, dan solusi penanggulangan kemiskinan di Jawa Barat. Tim.
Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.